Ya, dan kita masih berbincang bersama Dimas Prasetyo Muharam, seorang pendiri komunitas Kartunet.
Yang juga seorang penyandang tunanetra. Tadi kita sudah lihat Dimas ada cerita nih soal kafe.
Yang mempekerjakan pekerja-pekerjanya kaum difabel, terutama tunarungu.
Mereka tidak bisa mendengar tapi bisa memberikan makanan, menyajikan makanan pada customer.
Dan ini lucunya kita pakai bahasa isyarat untuk komunikasi sama mereka ya.
Ini membuat kita juga merasa bagaimana sulitnya gitu berkomunikasi kalau kita tidak bisa mendengar.
Ini bagaimana komentar Anda mengenai kaum-kaum difabel atau disabilitas yang bisa
Sebenarnya masih diserap di tenaga kerja di Indonesia, kafe, restoran, hotel, dan lain-lain.
Kalau saya sangat mengapresiasi ya, karena begini, ini adalah sebuah pandangan yang kita ingin ubah di masyarakat.
Ketika masyarakat, biasanya umumnya sebelumnya itu stigmanya adalah ketika memandang seorang penyandang disabilitas.
Yang dilihat adalah bukan.
Bukan dari apa yang dia bisa, tetapi dari apa yang dia tidak bisa.
Misalnya oke, dia tunarungu.
Tunarungu kan hanya tidak bisa mendengarkan, dia bisa melihat, bisa membaca, dia bisa berjalan.
Dia punya tangan, dia bisa segalanya, hanya nggak bisa dengar. Punya skill ya.
Jadi ketika bekerja seperti tadi di restoran itu.
Yang hal yang perlu kita sesuaikan adalah masalah ininya, masalah komunikasinya saja gitu.
Dengan bahasa sign language, tapi dia bisa melakukan hal lain yang jauh lebih banyak dibandingkan yang dia tidak bisa.
Jadi yang kita inginkan adalah seperti itu.
Bahkan itu yang tunarungu ya. Bahkan saya pernah waktu itu tahun 2013 short course 3 bulan di Adelaide di Australia Selatan.
Itu kita field trip ke ada namanya itu Minda. Di sana itu untuk teman-teman yang disabilitas intelektual, yang tunagrahita.
Bahkan mereka pun juga bisa bekerja di sana.
Dimas, Anda sebut komunikasi, sebenarnya kuncinya adalah berkomunikasi.
Bagaimana kita memahami cara berkomunikasi yang baik.
Dan juga bisa.
Menjembatani gitu kekurangannya mereka gitu dan lain-lain.
Ini kita masih bisa bercakap-cakap, Anda bisa hadir di studio, Anda juga bisa menjawab WhatsApp, membaca Facebook, mengecek sosmed.
Ini bagaimana ini komunikasi terhadap gadget-gadget yang Anda gunakan sehari-harinya?
Tadi kuncinya tadi kehadiran yang namanya teknologi screen reader atau pembaca layar itu benar-benar mengubah hidup para tunanetra gitu.
Yang sebelumnya kita hanya bisa membaca braille, sekarang kita bisa akses komputer.
Setelah bisa akses komputer, kita bisa ngetik, bisa pakai Microsoft Excel misalnya buat menghitung administrasi.
Bahkan kita bisa akses internet dan bisa membuat website, blog, dan lain-lain gitu kan.
Nah, kalau di handphone mungkin bisa sedikit nih seperti ini ya.
Ini padahal HP biasa. HP.
Nggak ada braille-nya. Tapi ada software yang Anda install. Nah,
Betul, kalau misalnya ini kan saya pakai yang berbasis iOS ya.
Kalau di iOS itu dia ada aplikasi sudah built in dari sana.
Kita cukup hanya tinggal mengaktifkannya.
Nah, di Android juga ada namanya TalkBack.
Tapi kurang lebih mekanismenya sama.
Jadi kita menggunakan ini geser-geser jari aja.
Ini kan kita open di sini.
Kayak sidik jari.
Nah, jadi kalau misalnya yang lain kan seperti di touch gini langsung masuk ya, Mbak.
Kalau kita enggak.
Dia ketika kita touch gini, dia hanya bilang setting.
Dia nggak masuk.
Dia membacakan Apa ikon-ikon itu. Membacakan dulu. Ya.
Nah, kalau mau masuk kita harus double tap.
Masuk ke Facebook.
Langsung masuk Facebook ya. Wow. Nah.
Banyak ya followernya ya, Dimas. Ini.
Ya, teman-teman banyak kan lumayan.
Jadi nah, kalau misalnya mau ngetik juga seperti ini.
Langsung jago banget ini.
Mungkin cerita lagi lebih lanjut tentang Kartunet sendiri deh.
Ya, kalau Kartolo sebenarnya diawali dari hobi sih, Mbak ya.
Waktu itu kita pendirinya itu ada 4 orang.
Jadi ada saya, terus ada namanya Riko, ada Aris, dan juga ada Mas Iwa namanya.
Jadi yang tiga orang pertama ini waktu itu kita masih duduk di bangku SMA.
Jadi waktu itu kita memang punya hobi.
Kita baru belajar komputer, komputer bicara itu.
Terus kita baru kenal internet tahun 2006 itu.
Dan Mas Iwa ini waktu itu bisa dikatakan dia yang ngomporin kita.
Jadi kayak kalian kan punya kemampuan internet nih gitu kan.
Bisa bikin blog, kalian bikin email di mana-mana cuma sekedar coba-coba aja gitu kan.
Kenapa tidak kalian satukan kemampuan kalian untuk membuat sesuatu yang itu bisa dilihat oleh semua orang?
Dan orang itu akan bisa melihat bahwa ini loh tunanetra bisa ini, bisa itu.
Bahkan hal-hal yang mungkin mustahil dianggap orang masyarakat masih mustahil gitu.
Akhirnya kita buatlah kartunet.com websitenya.
Waktu itu kita urunan awalnya itu.
Kita urunan anak-anak SMA itu ngumpulin duit buat beli hosting namanya dan juga domain.
Kita buat benar-benar bangun itu sendiri.
Kita ketik skrip-skripnya.
Jadi kalau pakai bahasanya HTML, PHP gitu kan.
Ada CSS, itu kita betul-betul ketik manual, kita building manual.
Sampai akhirnya Kartunet jadi.
Media warga yang sudah lebih banyak lagi kontributornya dari seluruh Indonesia.
Baik yang disabilitas atau bukan disabilitas juga ikut berkontribusi juga di website kami.
Dan di www.kartunet.com. di alamatnya Kartunet.com dan Kartunet.
Dan Kartunet ini bukan kartun ya, pemirsa, bukan juga kartu, tapi singkatan.
Ya, kependekan dari karya tunanetra.
Karya Tuna Netra.
Para kaum tunanetra yang sangat berkarya dan berprestasi seperti Dimas.
Nah, Dimas, kalau untuk fasilitas sendiri menurut Anda,
Kan kita juga hari ini memperingati Hari Disabilitas Internasional.
Anda tadi sempat menyebut di Jakarta mungkin lebih beruntung gitu dibandingkan teman-teman yang di daerah gitu.
Secara fasilitas, infrastruktur, dan juga mungkin apa yang disiapkan oleh pemerintah bagi penyandang tunanetra dan juga penyandang disabilitas yang lain.
Apakah menurut Anda ini sudah memadai? Apa yang lebih dibutuhkan nanti di depannya, ke depannya?
Mungkin ada harapan-harapan tertentu.
Kalau kita memandangnya bahwa kita harus mengakui dan mensyukuri bahwa trennya itu semakin positif.
Trennya semakin positif meskipun perbaikannya belum cukup signifikan gitu kan.
Tetapi ada arah-arah ke sana.
Karena namanya untuk mengubah ini kan bisa dikatakan seperti mengubah sebuah pola pikir kan, paradigma itu pasti nggak cukup 10-20 tahun gitu.
Tetapi kita bersyukur bahwa sudah ada inisiatif dari baik dari pemerintah daerahnya, dari pemerintah pusat.
Atau dari pihak swasta, pihak perusahaan, seperti itu.
Nah, tetapi yang kita ingin garis tekankan di sini adalah bagaimanapun meskipun kita tetap berharap bahwa infrastruktur itu harus aksesibel bagi teman-teman yang disabilitas.
Tetapi kita tidak hanya bisa menunggu sampai itu jadi accessible semuanya.
Karena biasanya seperti ini, terutama ketika terkaitan di masalah lapangan pekerjaan ya.
Nah, ketika lapangan pekerjaan biasanya ketika ada yang ingin penyandang disabilitas yang melamar,
Biasanya akan ada alasan, oh maaf kita infrastrukturnya belum aksesibel di kita, belum bisa support teman-teman penyandang disabilitas.
Nah, untuk itu, tapi kan masalah untuk nafkah itu tidak bisa ditunda-tunda kan ya, tidak bisa menunggu 10-20 tahun lagi gitu.
Jadi yang kita upayakan sekarang juga di Kartunet, yang kita kembangkan sekarang nama lembaganya itu Tujuh Langit.
Jadi kita dengan keberadaan teknologi pembaca layar ini atau screen reader, juga adanya internet.
Kita yakin bahwa itu bisa menjadi sebuah peluang juga untuk membuka lapangan pekerjaan bagi teman-teman tunanetra pada khususnya.
Coba bayangkan ketika kita bisa bekerja di rumah dengan internet, ada satu hal yang terselesaikan yaitu masalah hambatan mobilitas.
Jika kita harus berangkat ke kantor itu mungkin agak mahal gitu karena misalnya harus sewa ojek atau naik taksi gitu kan.
Cat pula ya.
Dan macet juga gitu.
Tetapi apabila kita bisa mengerjakan via internet, kita bisa.
dan macet juga ya
dan macet juga gitu
Mengatasi masalah itu dan teman-teman tetap bisa mendapatkan penghasilan.
Tetapi tidak terhambat lagi dengan masalah akses infrastruktur fisik yang belum begitu memadai gitu.
Kita harapkan demikian, Dimas.
Semakin mungkin beberapa tahun ke depan kita lebih banyak bisa melihat sosok-sosok yang inspirasional seperti Dimas.
Saya ingin melihat lebih banyak Dimas Dimas lagi ke depannya.
Terima kasih Dimas sudah hadir di CNN.
Sama-sama.
Saya salamin ya.
Ya. Thank you, Dimas.